Hal ini membuat para penghuni lebih banyak menghabiskan waktu dengan keluarga.
Ya, balance ya, semua fisik, mental, sosial dan spiritual.